Kita ke sepak bola dalam negeri, Ketua Umum PSSI Edy Rahmayadi menyatakan Timnas Senior U20
Atau senior dan U23 akan tetap dilatih oleh Luis Mia dan saat ini upaya perpanjangan kontrak masih dilakukan.
Kepastian Timnas Indonesia Senior dan U23 tetap dilatih oleh Luis Milla disampaikan oleh Edi saat menemui nelayan.
Yang berunjuk rasa di depan kantor Gubernur Sumatera Utara.
Ditanya soal kabar gaji Luis Milla yang ditunggak oleh PSSI, Edi menjawab soal penggajian menjadi urusan ketua PSSI.
Saat ini PSSI dilaporkan menunggak gaji Luis Mia dan juga stafnya.
Tunggakan tersebut disebutkan mencapai 6,9 miliar rupiah.
Perkara betul atau tidak betul itu urusannya ketua PSSI.
Yang penting rakyat Indonesia mengetahui bahwa usia 23 senior akan dilatih oleh Luis Milla.
Oke. Terkait perpanjangan kontraknya, Pak?
Perpanjangan kontrak sedang dilakukan.
Sedang dilakukan. Itulah yang dibilang nunggak-nunggak itu.
Kan perlu namanya berapa dia minta, berapa kami siap.